Penghapusan mural mencuri perhatian publik beberapa waktu terakhir.
Salah satunya yang terjadi di kota Yogyakarta dengan penghapusan mural bertuliskan "Dibungkam".
Tak ada objek yang disebut oleh mural ini, namun Satpol PP Kota Yogyakarta menghapus karya seni jalanan itu kurang dari 24 jam.
Mural tersebut dianggap mengganggu ketentraman dan ketertiban umum.
Selain itu, menurut Satpol PP, ada yang salah dengan kata dibungkam.
Kita tidak melarang untuk orang berekspresi seni, silahkan monggo itu, karena seni itu ya universal, bisa dinikmati orang, menenteramkan orang, membuat orang nyaman, dan lain sebagainya.
Kan gitu. Nah, di situ kata-kata itu kan sangat provokatif seakan-akan.
Dwi Rahmanto, Arsiparis Indonesia Visual Art Archive.
Mempertanyakan siapa warga yang melapor.
Saya nggak tahu ya apa standarnya, kemudian dia mengganggu ketentraman dan sebagainya gitu.
Itu kan jadi aneh gitu.
Harus dilacak lagi siapa warga yang kemudian komplain atau kemudian tidak sreg dengan mural itu.
Harus ditanyain langsung sejauh mana gitu.
Warga terwakili oleh gambar itu. Karena.
Dalam catatan IFA, penghapusan mural oleh aparat sudah terjadi di Yogyakarta sejak tahun 2013.
Benang merahnya adalah mengkritik pemerintah.
Bagi Bamsak, pembuat mural dibungkam, karyanya adalah respon atas dihapusnya sejumlah karya serupa di kota-kota lain.
Walaupun lewat sebuah karya.
Kan sebagai masyarakat kan berhak toh untuk bersuara, mengkritik, tidak bisa dibungkam.
Kalau dibungkam, berarti kita tertindas.
Sementara bagi Digi Sigit yang sudah membuat mural sejak zaman Orde Baru,
Tindakan negara ini mengingatkannya atas trauma masa lalu.
Ya wajar kalau terus traumatik kita terhadap Orde Baru itu muncul.
Kekhawatiran kita.
Atas satu pemerintah yang otoriter itu muncul gitu, sangat wajar.
Gitu. Karena kita punya sejarahnya.
Mural sudah menjadi bagian dari kehidupan warga Yogyakarta.
Karya seni ini mudah ditemui di lorong-lorong kampung.
Salah satu tujuannya adalah membuat ruang-ruang publik lebih indah tanpa sampah visual.
Sama halnya dengan mural di Bungkam yang sebelumnya menggantikan corat-coret tanpa makna.
Yang tidak dihapus oleh aparat negara.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.